Bersepeda saat ini sudah menjadi gaya hidup masyarakat, termasuk di DKI Jakarta.
Namun mulai Minggu 2 Agustus 2020, kawasan khusus pesepeda di Jakarta hanya berlaku di 29 titik.
Di mana sebelumnya ada 32 titik di 5 wilayah administrasi Jakarta.
Pengurangan ini akibat pandemi COVID-19.
Pemprov DKI Jakarta menyebutkan ada 3 lokasi yang masuk dalam zona merah penyebaran COVID-19.
Yaitu di Jalan Amir Hamzah, Menteng, Jakarta Pusat, Jalan Pemuda, dan Jalan R.A. Fadila di Jakarta Timur.
Dalam rangka mengatasi agar tidak terjadi penyebaran di kawasan itu.
Maka pelaksanaan KKP di lokasi tersebut kami tiadakan.
Meski demikian, hingga Minggu pagi terlihat masih banyak warga yang bersepeda di zona merah ini.
Seperti di Jalan Amir Hamzah, Jakarta Pusat.
Hal serupa juga terjadi di Jalan Pemuda, Jakarta Timur.
Masih banyak pesepeda yang melintas.
Mereka mengaku belum mengetahui bahwa lokasi tersebut zona merah.
Kurang tahu sih, belum tahu juga.
Paling kalau misalkan masuk zona merah ya kita gowesnya paling ya pakai masker, terus pakai helm juga kan buat keamanan. Itu.
Sama sering-sering cuci tangan kalau.
Mampir sebentar ada cuci tangan, kita cuci tangan juga.
Kesehatan ya gitu ya, protokol kesehatannya kayak kita ke sana pakai masker.
Kalau masalah ada zona ya kita tetap hati-hati aja lah.
Tiga lokasi tersebut menjadi zona merah KKP karena masih ditemukan kasus positif COVID-19.
Sebagai pengganti, Dishub DKI Jakarta akan menyediakan jalur sepeda sementara.
Di Sudirman, Tamrin, dan Merdeka Barat.
Masyarakat juga dihimbau melaksanakan protokol kesehatan.
Terkait COVID-19 saat bersepeda.
Mulai dari menggunakan masker, jaga jarak aman, dan tidak berkerumun.
Novanaya Antaka, Fordanto Bimantoro, Jakarta.